Kepala Bareskrim Komisaris Jenderal Agus Andrianto pada Kamis siang mengatakan.
Akan menghentikan penyidikan atau SP3 kasus kilometer 50.
Dalam kasus itu, 6 laskar FPI ditetapkan sebagai tersangka.
Agus menyatakan bahwa penetapan tersangka dilakukan karena dalam setiap kasus harus ada pertanggungjawaban hukum.
Ya, kan untuk pertanggungjawaban hukumnya kan harus ada.
Artinya bahwa proses terhadap perbuatan awal kejadian itu tetap kita proses.
Nanti kita SP3 karena tersangka meninggal dunia.
Itu bakal dihentikan ya Pak? Ya.
Nanti akan ditentukan.
Sehari sebelumnya, Bareskrim Polri menetapkan 6 anggota Laskar Front Pembela Islam FPI.
Yang tewas dalam insiden di Tol Jakarta Cikampek sebagai tersangka kasus kilometer.
polisi beralasan karena enam anggota laskar fpi itu diduga melakukan kekerasan menyerang anggota kepolisian
FPI itu diduga melakukan kekerasan menyerang anggota kepolisian.
Pada Detikcom, Direktur Tindak Pidana Umum Brigjen Andi Rian Jayadi menyatakan,
Keenam Laskar FPI tersebut bisa ditetapkan sebagai tersangka meski sudah meninggal dunia.
Meski demikian, Andi menyatakan bahwa penyematan status ini nantinya bakal dikaji lebih lanjut oleh jaksa penuntut umum.
Ketua Tim Advokasi Laskar FPI Haryadi Nasution mempertanyakan penetapan status tersangka ini.
Tim advokasi 6 Laskar FPI yang tewas ini meminta polisi untuk melihat kembali undang-undang terkait dalam menegakkan hukum.
Sementara tim kuasa hukum FPI Aziz Yanuar menilai penetapan tersangka terhadap orang yang meninggal tersebut sebagai tindakan zalim aparat kepolisian.
Aziz juga menilai aparat penegak hukum sudah bertindak sewenang-wenang mempermainkan hukum.
Dalam pasal 77 KUHP dijelaskan bahwa kewenangan menuntut pidana dihapus jika tertuduh meninggal dunia.
Aziz menyebut aturan dalam pasal tersebut sudah jelas bahwa orang yang sudah meninggal tidak bisa ditetapkan dalam tersangka dalam ilmu hukum.
Sebelumnya pada Rabu 3 Maret,
Keluarga 6 Laskar FPI melakukan sumpah mubahalah terkait peristiwa kilometer 50.
Sumpah ini diucapkan keluarga korban tanpa kehadiran polisi.
Meski sebelumnya tim pengawal peristiwa pembunuhan TP3 telah mengundang Polda Metro Jaya untuk hadir.
Ketua Tim Pengawal Peristiwa Pembunuhan TP3 Abdullah Hehamahua menyebut sumpah ini dilakukan karena kedua belah pihak.
Yakni polisi dan keluarga korban saling membenarkan peristiwa versi mereka.
Pembacaan Sumpah Mubahalah yang disiarkan melalui akun YouTube Neno Warisman.
yang menyebutkan channel ini
Turut dihadiri Amin Rais, Neno Warisman, hingga Marwan Batubara.
Pada kesempatan tersebut, Marwan Batubara menyatakan TP3 akan terus melakukan advokasi berkelanjutan terhadap keluarga korban.
Dan meminta Presiden Jokowi untuk memberikan perhatian akan kasus ini.
Ini juga mengingatkan Pak Jokowi.
Supaya memperhatikan, kami sudah mengirim surat ke Pak Jokowi, tapi jawaban itu tidak sesuai.
Dengan harapan kami ya tidak masalah.
Kami tidak kecewa.
Kami nyatakan bahwa kami akan terus melakukan advokasi yang berkelanjutan.
Siapa tahu nanti Pak Jokowi itu bisa merubah sikap di tengah jalan.
Sebelumnya, 6 laskar FPI tewas dalam bentrok dengan kepolisian di Tol Jakarta Cikampek.
Kilometer 50 pada 7 Desember 2020.
Mereka tewas dengan sejumlah luka tembak.
Komnas HAM telah turun tangan mengusut kasus tersebut dan menyampaikan sejumlah temuan.
Terkait kepemilikan senjata api oleh anggota Laskar FPI.
Komnas menyatakan bentrok tak akan terjadi jika laskar tak menunggu kedatangan polisi.
Komnas juga menyatakan penembakan terhadap 4 dari 6 laskar FPI adalah perbuatan melanggar HAM.